Timnas Anies Muhaimin resmi dibubarkan hari ini, Saudara.
Anies menyatakan akan mengambil jeda dulu dan belum memikirkan langkah politik selanjutnya.
Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar mengumumkan langsung pembubaran Timnas Amin dalam acara Halal Bihalal.
Anies Baswedan menyatakan hingga saat ini belum memiliki rencana untuk membentuk ormas atau parpol.
Dan terus menyuarakan ide-ide perubahan.
Yang menyangkut langkah berikutnya kasih jeda sebentar.
Sudah menata dulu, nutup buku, sedang sumsum, terus baru nanti kita.
Maksudnya datang bulan apa pengumuman?
Belum ada rencana untuk membuat ormas, apalagi partai politik.
Jadi saya ingin sampaikan kepada semua bahwa kita akan meneruskan perjuangan perubahan ini.